Masa gara-gara rumah gak laku akang yang salah?
Ya udah, akang berangkat dulu.
Bagja teh minta maaf sama emak.
Soalnya Bagja buru-buru, ada yang mau dikerjain.
Nak Bagja marah ya? Gara-gara telepon Dede semalam terputus.
Telepon apa ya, Mak?
Ya sudah, mak ngerti.
Eh, Kang Bagja.
Dari mana? Dari pasar?
Bukan, dari warung Kang, habis beli gula.
Sepertinya Akang teh salah ngomong sama emak.
Akang ketemu emak.
Akang teh bingung mau jawab apa.
Tiba-tiba aja raut muka emak sedih dan langsung masuk ke dalam.
Kalau gitu Dede masuk dulu ya, Kang.
Energen coklat lebih enak. Coklatnya teh terasa pisan.
Kang Idan kelihatan seger hari ini.
Aduh, kamu teh.
Baru 2 juta aja udah panik.
Nggak ada jiwa bisnis pisan kalian teh.
Berapa sih uang kamu?
4 juta, Dan.
2,4 juta.
Terima kasih, Kang.
Ternyata bisnis Akang teh memang hebat.
Idan teh atuh.
Nggak usah, Tin.
Saya buru-buru mau nemuin klien.
Takut telat, euy.
Lupa pakai jam tangan, Kang Idan?
Tadi teh saya dari rumah sakit Bogor.
Makanya atuh euy.
Kalau berobatnya jangan ke klinik desa.
Sakit saya teh karena peredaran darah kurang lancar.
Disuruh lepas jam tangan, saya langsung sembuh.
Udah ya, assalamualaikum.
Saya curiga jam tangannya teh dijual.
Udah, biarin aja.
Terserah dia mau ngapain.
Yang penting uang kita kembali.
mak sarapan dulu yuk
Mak, sarapan dulu yuk.
Ijom di sana sudah bahagia.
Mak, mau makan dulu ya.
Sarapan dulu, Mak. Neng.
Ada apa-apa, kenapa muka
Cemberut. Marah sama Akang.
Bilang atuh akang teh salah apa?
Kalau Neng nggak bilang, Akang tahu dari mana?
Masa gara-gara rumah gak laku akang yang salah?
Ya udah, Akang berangkat dulu.
Mak, makan dulu ya.
Emak teh gak boleh ngomong kayak gitu.
Kamu nanti sama siapa?
Bagja atau Sobri?
Emak nggak bisa maksain kamu deh.
Emak hanya memilih yang terbaik untuk kamu.
Dede gak bisa ngelupain Asobri, Mak.
Tapi Dede gak mau kehilangan emak.
Duduk dulu, Mak.
Bagaimana, Mak? Ada yang bisa dibantu gitu?
Debbie mau ikut ke arena fantasi sama emak.
Gak percaya sama emak.
Ya percaya, Ma, tapi.
Dang, emak juga sebenarnya nggak mau.
Kan ada Debbie, ada juga Edward.
Terus emak jaganya kumaha tuh?
Emak gak sendirian, Dang.
Oh begitu. Sama.
Siapa, Mak?
Ada yang nemenin.
Ih, Moms, buruan siap-siapnya.
Kamu tuh ya, kalau mau beli komputer aja semangat.
Kalau dibangunin subuh males.
Ih, Mams, semua anak muda gaul tuh emang kayak begitu, keles.
Disuruh sholat subuh males.
Susah dibangunin. Itu anak muda sekarang.
Ih, anak muda apaan? Aneh begitu mah.
Astagfirullahalazim, Mams. Kita itu bukan mau sholat subuh.